Ya, batik merupakan kerajinan bernilai seni tinggi. Sejak ditetapkan sebagai warisan dunia, popularitas batik itu semakin meningkat.
Nah, bicara soal batik, tak kenal maka tak sayang, kayak aku ke kamu gitu deh. Ya.
Tidak lengkap rasanya juga nih kalau misalnya kita belum mengenal ragam motif batik khas tanah air. Kalau aku ke kamu sih udah kenal, tapi kalau Anda ke batik udah kenal belum?
Nah, ini aktris Christine Hakim rupanya menjadi kolektor batik. Kita lihat ratusan batik yang dimiliki oleh Christine Hakim ya. Ini informasinya.
Batik dan Indonesia adalah dua hal yang tak bisa dipisahkan.
Tapi tahukah Anda, selain motif batik Solo, ada ribuan motif batik lainnya yang menjadi ciri dan kekayaan masing-masing daerah di Indonesia.
Seperti batik keratonan.
Tiupan nafas kehidupan Jawa pada motif batik ini kental dengan nuansa.
Elegan dan sakral, serta syarat nilai religius.
Tata susunan ragam hias dan pewarnaannya merupakan paduan antara seni, adat, dan lingkungan yang melahirkannya yakni keraton.
Nah, kalau yang ini mungkin sering Anda jumpai.
Motif batik Megamendung asal Cirebon sangat khas dengan bentuk awan besar, warna cerah dan mencolok.
Beberapa warna yang umum digunakan pada batik ini adalah biru, merah tua, ungu, dan hijau tua.
Batik ditetapkan sebagai warisan kemanusiaan untuk budaya lisan dan non-mendawi oleh UNESCO pada 2 Oktober 2009.
Bagi masyarakat Indonesia sendiri, tampil dengan beragam corak dan warna menjadi alasan batik digemari.
Aktris senior Christine Hakim menjadi salah satu kolektor batik tanah air.
Christine Hakim bahkan konsisten mengenakan batik saat menghadiri festival film di sejumlah negara.
Salah satu ini juga saung.

salah satu ini juga sawung batik
salah satu ini juga sawung batik
Tirta. Ini aku pakai waktu premiere film Eat and Pray and Love di New York.
Ya, waktu itu hadir sama-sama Pak Sapta Nirwandar, apa namanya, ya ini yang aku pakai ini juga Mas Iwan yang.
Lihat, wow, you see? Luar biasa.
Dari batik klasik hingga kontemporer, kecintaan Christine terhadap batik dibuktikan.
Dengan ratusan koleksi batik yang dimilikinya.
Ada momen-momen tertentu saya merasa kalau pakai batik juga.
Tapi kalau bukan yang tradisional seperti kebaya, apakah itu modern ataukah itu klasik gitu ya.
Kalau pakai kebaya tuh justru postur kita sebagai orang Indonesia kayak lebih luwes gitu.
Lebih terlihatan femininnya gitu.
Menurut Christine Hakim, batik merupakan ikon budaya yang kaya akan simbol dan filosofi.
Kekayaan motif batik menandakan kekayaan makna yang tertuang dari goresannya.
Ini coba bayangkan bagaimana ini nggak ada bangsa di dunia.
Yang bisa walaupun sudah dibawa pembatik kita ke negara tetangga.
Tapi mereka sampai sana juga tidak bisa berkarya dengan.
Total gitu loh.
Karena exactly nggak punya ceritanya, environmentnya berbeda, atmosfernya berbeda gitu loh.
Bagaimana walaupun ini yang bikin orang Jawa.
Tapi bayangkan dia bagaimana terus kemudian dia memadukan gitu ya budaya saudaranya yang di Papua.
Ke dalam ini.
berawal dari sebuah titik batik telah melalui perjalanan panjang

Berawal dari sebuah titik, batik telah melalui perjalanan.

Bagi Christine Hakim, batik seharusnya menjadi kebanggaan masyarakat Indonesia.
Adalah tugas kita semua untuk merawat warisan berharga dunia, batik asli Indonesia. Sabila Destu, Endra Rizaldi, Jakarta.